Saja kita ke kantor PDIP melihat pernyataan dari Puan Maharani.
Kami sudah siap dengan semua persyaratannya.
Kami akan mendaftar ke KPU dan insya Allah semua persyaratannya itu memang bisa diterima.
Untuk ikut dalam mekanisme dan persyaratan lain yang harus ditempuh oleh capres.
Dan calon wakil presiden dari PDI Perjuangan dan beserta dengan partai pendukung lainnya.

apakah ini memang strateginya
Apakah ini memang strateginya sama gitu sama pemilu 2019, memilih Bapak yang sudah punya pengalaman dan rekam jejak yang panjang gitu sebagai cawapres Ganjar Pranowo?
Yang pasti semua partai politik itu punya strategi masing-masing.
Untuk bisa memenangkan pileg dan pilpresnya.
Beserta dengan calon yang sudah dipilihnya.
Jadi bukan hanya Jatim.
Tentu saja insya Allah calon presiden dan calon wakil presiden kami.
Dari PDI Perjuangan beserta seluruh partai pendukungnya.
Memang bisa memiliki suara, mempertahankan suara, dan menambah suara di kantong-kantongnya.
Jadi bahwa kenapa pada hari ini Ketua Umum semua mengumumkan calon wakil presidennya adalah Pak Mahfud MD.
Karena kami berharap bahwa beliau bisa bekerja sama.
mempunyai visi dan bisa mencari kemampuan untuk mencari kemampuan
Yang sama, kemudian bisa melengkapi suara-suara yang memang kami harapkan.
Masih bisa kami pertahankan.
Sebagai kader terbaik dari PDI Perjuangan.
Presiden Jokowi saat ini mempunyai tugas negara untuk hadir di Tiongkok.
Beijing juga mempunyai acara lain yang rencananya akan juga melawat ke Riyadh.
Jadi kami memahami ketidakhadiran atau ketidakbisaan hadirnya Bapak Jokowi.
Pada pengumuman capres dan cawapres pada kesempatan ini.
Karena ada tugas yang lebih penting yang harus dikerjakan oleh Bapak Presiden.
Apa? Memang di
Di acara ini.
Yang diundang itu hanya ketua umum partai beserta jajarannya.
Juga dari partai-partai lain.
Juga teman-teman rekan-rekan relawan.
Dan tim sukses atau tim pemenangan nasional dari Pak Ganjar dan Pak Mahfud MD.
Tidak semuanya bisa kami undang.
Karenanya tadi kami membuka Zoom untuk semuanya untuk bisa melihat melalui Zoom.
Jadi terkait dengan yang tadi ditanyakan.
Mas Gibran nggak datang.
Memang rencananya ada pertemuan dengan Mas Gibran hari ini.
Cuman karena memang kemudian ada agenda lain untuk mengumumkan cawapresnya Pak Ganjar Pranowo sebagai capres.
Jadi pertemuan itu mungkin tertunda.
Nanti saya juga akan ketemu Mas Gibran.
Berarti pertemuan itu.
Tidak hanya Pak.
Pak Arsyad tapi juga Mbak Puan juga ya Pak. Siapa saja Mbak?
atau bisa saja mbak
ya bisa saja saya mau ketemu
Saya rasa Mas Gibran mau ketemu saya.

Ini kan masih.
Sekarang pengumuman cawapres.
Kemudian ada deklarasi yang lain dan lain-lain sebagainya.
Jadi ini hanya masalah waktu.
Nanti saya ketemu dengan Mas Gibran juga.
Mas Gibran itu kan PDI Perjuangan.
Wali kota PDI Perjuangan.
Udah biasa aja ketemu sama Mas.

Di TPN juga, Mbak.
Kan bertemunya dengan Pak Arsyad juga nih, apakah dilibatkan Mas Gibran di TPN juga atau gimana nih?
Mas Gibran mau nggak masuk ikut dari.
Dalam tim pemenangan nasional.
Pak Ganjar dan Pak Mahfud MD.
Iya atau enggak.
Kalau saya kan mengajak.
Itu tidak ditujukan kepada siapa pun.
Hanya kemudian mengingatkan bahwa.
Seorang pemimpin itu.
Harus mempunyai pengalaman yang mumpuni.
Bisa bekerja sama.
Sudah punya pengalaman yang cukup.
Dalam memimpin bangsa dan negara.
Itu. Tapi gimana sikap partai soal isu perpindahan Mas Gibran ke Golkar?
Kayaknya baru isu deh.
Emang udah pindah?
sikap partai dimasukin dari ppr
Pertanyaannya harus ditanya.
yang disebut mas gibran
Pak Jokowi.
Bukan ke saya. Jadi nanti tanya.
Ya kalau presiden udah pulang.
cuma dipilih yang ada
dia mengadakan itu sebagai
jadi itu untuk buatkan
dari masa sayin

Nanti saya tanya ya, saya tanya dulu udah dilibatkan atau belum.
Saya baru baca tadi di WA group katanya GoFood, ya nggak sih GoFood? Ini belum diputusin, nanti kita.
Putusin. Bisa juga Gama atau kemudian apa, nanti itu akan menjadi satu keputusan kita akan.
Bicarakan bersama-sama. Pak, apakah habis ini ada rapat lagi di high end, Pak? Seperti rapat biasa? Hari ini.
suaranya pak ganjar karena ini kan dari mencari kayak pak arief
tapi ada juga yang bilang menganggap kalau pak pak bukan bukan
Ya, insya Allah kami optimis yang terbaik untuk bangsa dan negara dan kami akan bekerja keras.
Bahu membahu bergotong royong untuk bisa memenangkan Capres Ganjar Pranowo dan Cawapres.
Pak Mahfud MD ini untuk Indonesia ke depan menjadi lebih baik. Itu aja. Optimis menang satu putaran, Mbak Puan. Optimis menang satu putaran. Apa?
Ya, kita lihat nanti ya. Tapi optimis bahwa bisa dengan tiga calon ini kan nggak, kita juga harus.
Realistis bahwa ada kemungkinan dua putaran, tapi kita optimis insya Allah bisa satu putaran. Yes.